Tangkap Surawisesa sekarang juga.
Kami tidak akan berkhianat pada Pajajaran.
Aku ingatkan sekali lagi.
Tangkap Surawisesa sekarang.
Ayahan akan menyalurkan hawa murni untuk putri.

Bukankah kalian semua sudah tahu?
Bahwa Surawisesa bukanlah raja yang baik.
Dan layak mendapat pengabdian dari kalian.
Atau kalian akan merasakan akibatnya.
Jika kalian melawan perintahku.
Akan aku habisi kalian semua.
Ke mana Gusti Prabu perginya?
Terakhir kulihat jejak Gusti Prabu ke arah sini.
Kita harus mencari Gusti Prabu.
Sebaiknya kita berpencar.
Raden ke utara.
Hamba ke barat.
Badanku dingin sekali, Ayahanda.
Apakah sekarang aku akan mati?
Kau harus tetap hidup.
Ayah Anda akan melakukan apa pun.
Asalkan kau tetap bertahan hidup.
Akan ayahanda tukar.
Tidak perlu, Ayahanda.
Kau tidak perlu menukar nyawamu kepadaku.
Aku tidak ingin kehilangan ayahanda.
Aku sudah merasakan bagaimana kehilangan ayahanda.
Sakit sekali rasanya.
Jika kehilangan ayahanda.
Aku tidak mau itu semua terjadi lagi, Ayahanda.
Dewata yang Agung.
Pasti akan melindungi.
Badanku dingin sekali ya, Ayahanda.
Maut akan menjemputku sekarang juga.
Seluruh tubuhku sulit untuk digerakkan.
Kau harus tetap bertahan hidup.
Jika kau menyayangi ayahanda.
Kau akan terus berusaha.
Untuk tetap bertahan hidup.
Gusti.
Ratu Laut.
Sekarwangi.
Lawung Seta.
Mereka sedang
mereka tidak bersungguh
Kian Santang sampai ke.
Luar istana.
Sekarang berada di perkampungan penduduk.
Sedangkan Nyai Ratu Laut, Nyai Sekarwangi, dan Nyi Rompang.
Mengejar Lawang Seta yang membawa botol itu.
Susul mereka dan bawa mereka kemari.
Kenapa belum juga diseret kemari?
Sepertinya Gusti Prabu Surawisesa melakukan perlawanan.
Seberapa hebat dia bisa melawan.
Cepat atau lambat.
Aku akan membuatnya berlutut di ujung kakiku.
Cepat ke ruang pelayan.
Dan bawa Kentring Manik dan Amuk Marugul kemari.
Baik, Gusti Prabu. Bagaimana dengan ibunda, Ayahanda?
Kita harus menyelamatkannya, Ayahanda.
Putraku, kau masih lemah.
Sebaiknya kau jangan cemaskan ibundamu.
Ayahanda yakin.
Ibundamu masih sanggup untuk bertahan.
Yang terpenting sekarang adalah.
Kau harus memulihkan keadaan putraku.
Tidak, Ayahanda.
Sedangkan ibunda sekarang dalam keadaan bahaya.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan ibunda.
Aku tidak bisa memaafkan diriku sendiri, Ayahanda.
Dengarkan, Ayah.
Kau tidak boleh ke mana-mana.
Hingga kondisimu pulih seperti sedia kala.
Turuti perintah ayahanda, putraku.
Baiklah, aku menuruti pesan ayahanda.
Tapi aku mohon, Ayahanda.
Cepat selamatkan ibunda, Ayahanda.
Akan menyelamatkan ibunda. Walaupun nyawa ayahanda yang menjadi taruhan.
Ayahanda akan pergi untuk menyelamatkan ibundamu.
Dengan keadaan seperti itu, putraku tidak bisa ditinggal sendirian.
Bagaimana jika ada orang jahat yang menemukan tempat ini dan berusaha mencelakainya?
Ya, sepertinya aku harus memanggil bala bantuan.
Jagalah putraku Kian Santang.
Jangan sampai terjadi sesuatu.